Uber dan Grab telah mengumumkan kesepakatan merger beberapa waktu lalu.
Hal ini menandai mundurnya Uber dari pasar Asia Tenggara.
Namun sejumlah lembaga persaingan usaha di Asia Tenggara menilai.
Kesepakatan kedua perusahaan tersebut dapat merusak persaingan.
Akuisisi Uber oleh Grab menarik perhatian berbagai komisi anti monopoli usaha di Asia Tenggara.
Lembaga Persaingan Usaha Filipina mulai meninjau rencana penjualan bisnis Asia Tenggara milik Uber.
Kepada pesaingnya Grab.
Lembaga ini mencurigai kesepakatan tersebut dapat merusak persaingan.
Reaksi serupa juga diungkapkan oleh Komisi Persaingan Bisnis Malaysia dan Singapura.
Sementara itu di tanah air, Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau KPPU.
Meminta Grab segera mengirim notifikasi atas akuisisi Uber di Asia Tenggara.
Kewajiban melapor tersebut tertuang dalam pasal 29 Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1995.
Menanggapi hal itu, pihak Grab menyatakan bersedia memberi informasi kepada otoritas di setiap negara.
Kami juga berkomunikasi aktif dengan agensi-agensi pemerintah yang berkaitan dengan hal ini.
Kami juga terbuka melakukan tanggapan kepada agensi-agensi yang terkait.
Tentunya kami percaya bahwa hal ini kami tidak melanggar apa pun juga.
Dan kami bersedia untuk memberikan informasi yang dibutuhkan di masing-masing negara.
Akuisisi Uber oleh Grab akan berdampak pada konsentrasi pasar dua pelaku besar bisnis transportasi online di tanah air.
Yaitu Grab dan Gojek.
KPPU mencatat jumlah pengguna Grab hampir 15%, sedangkan Uber sekitar 6% dan sisanya Gojek.